Di tiap dapil dengan pembulatan ke bawah yang menuai kritikan.
Hal ini disampaikan Ketua KPU Hasyim Asy'ari didampingi Ketua Bawaslu Rahmat Bagja dan Ketua DKPP Hedi Lugito.
Di gedung KPU RI Jakarta, Rabu 10 Mei pagi.
Menurut Hasyim, keputusan mengubah PKPU nomor 10 tahun 2021.
Pasal 8 ayat 2 ini setelah mendengar berbagai kritik masyarakat terkait pembulatan ke bawah.
Dan diputuskan bersama Bawaslu dan DKPP pada Selasa malam.
Hashim menegaskan perubahan peraturan ini akan segera dibahas bersama pemerintah dan DPR.
Dan bagi partai politik yang telah mendaftarkan bacaleg ke KPU diberikan kesempatan.
Untuk mengubah jumlah bacaleg yang didaftarkan hingga batas akhir pendaftaran bacaleg pada 14 Mei mendatang.
Jadi dalam teks yang
Berbunyi bahwa dalam hal penghitungan 30% jumlah bakal calon perempuan.
Di setiap dapil menghasilkan angka pecahan.
Maka apabila dua tempat desimal di belakang koma bernilai A kurang dari 50.
Hasil penghitungan dilakukan pembulatan ke bawah.
Atau B, 50 atau lebih hasil penghitungan dilakukan pembulatan ke atas.
Akan dilakukan perubahan menjadi dalam hal penghitungan 30% jumlah bakal calon perempuan.
Di setiap dapil menghasilkan angka pecahan, dilakukan pembulatan ke.